Kita ke sorotan ibadah haji, Saudara. Gelang identitas haji menjadi aksesori wajib.
Bagi jemaah selama mengikuti pelaksanaan ibadah haji 2024.
Gelang ini berfungsi sebagai penanda jemaah dan sebagai bentuk perlindungan pemerintah kepada warganya.
Lalu, seperti apa pembuatan gelang identitas haji yang menggunakan bahan baku besi monel ini?
Seperti inilah kesibukan para perajin saat menyelesaikan proses pembuatan gelang identitas haji.
Di Kompleks Asrama Haji Donohudan, Boyolali, Jawa Tengah pada Rabu siang.
Perajin asal Jepara, Nurrohim, menjelaskan,
Ia sudah mulai mengerjakan pesanan gelang identitas ini sejak 2004 silam.
Musim haji baginya adalah ladang berkah yang selalu dinanti setiap tahun.
Ia mulai mengerjakan pesanan sejak Jumat pekan lalu.
Gelang identitas yang dikerjakan Nurrohim bersama 6 rekannya tersebut berbahan monel.
Pada gelang dilengkapi dengan data nama haji, nomor paspor, nomor maktab, kloter, bendera negara,
Dan tulisan Indonesia dalam bahasa Arab.
Selama proses pemberangkatan haji setiap hari,
Ia mengaku bisa menyelesaikan sekitar 1.440 gelang atau sebanyak 4 kloter.
Pengerjaan yang dilakukan Embarkasi Solo ini
Sedangkan potongan besi monel sebelumnya.
Sudah dikerjakan di Jepara sejak beberapa bulan lalu.
Ada sedikit perbedaan gelang identitas tahun ini dengan sebelumnya.
Gelang yang saat ini diberi lubang kunci sebanyak 4 lubang.
Gunanya untuk mengakomodasi jemaah yang memiliki ukuran tangan lebih kecil.
Mulai ke sini itu tanggal 9, tanggal 10 udah.
Kode wilayah SOC itu, terus nama.
Sementara itu, Kasubag Humas PPIH Embarkasi Solo menjelaskan,
Gelang identitas menjadi aksesori wajib yang digunakan sebagai penanda.
Gelang identitas ini juga sebagai wujud tanggung jawab pemerintah.
Sebab gelang identitas ini berfungsi sebagai penanda jemaah.
Dan antisipasi jika calon haji terpisah dari rombongan ketika berada di Arab Saudi.
Gelang identitas haji ini dibagikan kepada jemaah saat tiba di embarkasi.
Dan wajib dipakai selama mengikuti prosesi ibadah haji di Arab Saudi.
Gelang identitas haji itu memang dibagikan kepada jemaah haji pada saat
Jadi satu rangkaian dalam one stop service.
Di sana memang terdapat identitas embarkasi.
Kloter, bendera merah putih, tulisan Indonesia dalam bahasa Arab.
Ada maktabnya, maktab itu area tempat tinggal, area hotelnya jemaah.
Terus nomor urut jamaah di kloter dan nama.
Dan itu dibuat 2 hari sebelum kloter tersebut berangkat.
Khusus sehingga tidak mudah lepas dan anti api. Nicholas.